Kita beralih ke informasi lainnya.
Banjir yang menerjang beberapa wilayah di Trenggalek Kamis pagi mulai surut.
Namun begitu, beberapa sawah milik warga masih terendam banjir.
Akibatnya, sebagian besar padi rusak dan petani harus mengalami kerugian ratusan juta rupiah.
Kamis pagi, banjir yang merendam sebagian wilayah di Trenggalek mulai surut.
Namun, area persawahan di 6 desa, yaitu Desa Krandegan, Widoro, Karanganyar,
Gandusari, Wonocoyo, dan Bendorejo masih terendam banjir.
Sejumlah petani di Desa Karanganyar, Kecamatan Gandusari, Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur,
Ini pun berusaha menyelamatkan sisa tanaman padi yang terseret arus banjir.
Padi yang sebelumnya sudah dipanen namun belum sempat dirontokkan ini.
Sebagian besar telah hilang tersapu banjir.
Selain itu, akibat rendaman banjir, tanaman padi milik warga rusak dan membusuk.
Kerugian petani yang ditimbulkan akibat bencana banjir bandang di Trenggalek ini pun
Diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah. Ya lumayan. Lumayan gimana, Pak?
Sementara seiring surutnya banjir, sejumlah jalan protokol antar kecamatan hingga perkampungan telah kembali normal.
Seluruh warga yang terdampak banjir mulai beraktivitas seperti biasa.
Namun kegiatan belajar mengajar terpaksa ditiadakan.
Karena seluruh ruangan masih kotor dan belum.

Akibat banjir bandang kemarin, seluruh ruang kelas tergenang air bercampur lumpur hingga ketinggian setengah meter.
Sejumlah perangkat pembelajaran pun ikut tergenang.
Mulai dari buku pelajaran, meja kursi, dan sejumlah fasilitas lainnya.
Ratusan siswa dan para guru bergotong royong untuk membersihkan material lumpur yang terbawa banjir bandang.
Dari pantauan terakhir di Dam Widoro, debit air Sungai Tawing kini telah kembali normal.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan mulai tinggalkan Tri Rismaharini.
Nantikan informasinya sesaat lagi, tetaplah di Reportase Jawa Timur.